Ini dia IMO atau Electric Mobil besutan SMK Institut Indonesia Purworejo.
Mobil yang mampu melesat dengan kecepatan 80 km per jam ini didukung dengan daya sebesar 3000 watt dari rangkaian baterai dan aki dengan kapasitas 60 volt.
Mobil buatan guru dan murid ini mulai digagas pada awal tahun 2022 lalu.
Setelah proses selama 6 bulan, mobil ini akhirnya bisa dikendarai dan berfungsi sebagaimana mobil pada umumnya.
Mobil bertransmisi otomatis dua percepatan ini bisa dikendarai selama sekitar 3 jam atau jarak tempuh sekitar 60 km dengan kondisi baterai penuh.
Pembuatan mobil ini dimulai dengan penyusunan sejumlah komponen kelistrikan dan penggerak roda.
Rangka dan bodi mobil juga dibuat sendiri memanfaatkan pipa besi dan plat besi.
Inovasi yang baru bagi SMK Institut Indonesia Kutoarjo menjawab masalah tantangan zaman.
Di mana ke depan masalah mobil bensin itu ke depan akan menjadi masa yang lampau.
Meski sudah bisa dikendarai, mobil ini masih membutuhkan banyak penyempurnaan.
Termasuk memaksimalkan daya baterai agar bisa mengeluarkan tenaga lebih besar.
Inovasi satu ini tak kalah dari
Ya, di tangan siswa dan guru SMK Satya Praja II Kabupaten Pemalang,
Sampah plastik bisa diubah menjadi bahan bakar minyak alias BBM.
Sampah plastik yang dicampur oleh bekas akan dipanaskan di dalam tabung tertutup hingga 400 derajat Celcius.
Menurut Kepala SMK Satya Praja II,
Dari pengolahan ini akan menghasilkan sekitar 85 hingga 94% bahan bakar jenis solar.
Sisanya berupa nafta atau sejenis minyak tanah.

Solar yang dihasilkan telah diuji di laboratorium Sucofindo dengan kualitas Euro 4.
Bensin ini juga sudah diuji coba oleh masyarakat sekitar dengan digunakan di mesin traktor dan mobil penumpang bermesin diesel.
Kami dari sekolah bekerjasama dengan Perhimpunan Alumni Jerman.
Ini kami membuat alat pengolah sampah plastik menjadi bahan bakar.
Prinsip utamanya adalah.
Yang ada di lingkungan kita.
Termasuk di daerah.
Dengan adanya mesin ini diharapkan semua sampah plastik akan dikoordinir melalui tingkat desa.
Untuk dibeli kemudian diolah menjadi BBM.
Sehingga akan mengurangi sampah plastik di wilayah Kabupaten Pemalang.
Tim Liputan CNN Indonesia.